Kami telah tersambung dengan Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati.
Selamat pagi Bu Dwi Korita.
Selamat pagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Untuk informasi pada hari ini cuaca cukup ekstrim ya Bu.
Akan hujan di 10 kota besar tadi sampaikan di segmen sebelumnya.
Bagaimana dengan ke depannya, Bu?
Sampai kapan dengan cuaca ekstrim akan terjadi?
Apakah sampai dengan tanggal 7 Januari 2020 nanti?
Sebetulnya untuk sepekan ke depan kondisi cuaca kurang lebih masih sama.
Yaitu ada potensi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat.
Misalnya untuk tanggal sampai 4 Januari di DKI Jakarta, termasuk juga di Jawa Barat dan Banten.
Masih berpotensi untuk mengalami cuaca ekstrim dan dapat disertai kilat petir dan angin.
Nah, khususnya untuk DKI Jakarta pagi hari ini, kami sebelumnya memprediksi berawan untuk pagi hari.
Siang hari berawan dengan hujan ringan di wilayah Jakarta Timur.
Jakarta Utara, dan Jakarta Pusat.
Kemudian kalau Jakarta Selatan dan Jakarta Barat diprediksi siang hari hujan sedang.
Kemudian malam hari kami prediksi hujan ringan di Kepulauan Seribu.
Diprediksi berawan, hujan ringan di Jakarta Utara, Jakarta Barat, dan Jakarta Pusat.
Kemudian di Kepulauan Seribu adalah diprediksi hujan dengan intensitas sedang.
Nah, kemudian suhu udara diprediksi 24 hingga 32 derajat Celcius.
Ada peringatan dini untuk hari ini.
Yaitu potensi hujan disertai kilat atau petir dengan angin kencang di wilayah Jakarta Selatan, Jakarta Barat, dan Jakarta Timur pada sore hari.
Jadi kalau pagi masih berawan, siang hari berawan hujan ringan.
Nah, kemudian sore diprediksi itu tadi.
Ada potensi hujan disertai kilat, petir, dan angin kencang.
Jadi yang diwaspadai adalah sore hari.
Kemudian malam harinya mulai meredah dengan hujan ringan dan berawan.
Terutama di Kepulauan Seribu dan dini hari pun masih hujan ringan dan berawan.
Demikian secara umum.
Ya, Bu Dwi, potensi hujan di DKI Jakarta hampir mayoritas di Jakarta ini apakah disebabkan oleh fenomena
Atmosfer di kawasan yakni monsun Asia, Bu, yang menyebabkan terjadinya peningkatan pasokan massa udara kawasan yang basah di wilayah Indonesia.
Benar, jadi ada monsun Asia yang bertiup dari arah utara timur laut.
Jadi tepatnya kurang lebih dari Samudra Pasifik.
Meskipun dari Asia tapi membelok dulu ke Samudra Pasifik.
Namun juga terjadi pertemuan.
Dengan angin yang berasal dari Samudra Indonesia.
Karena di wilayah selatan Indonesia terjadi depresi tekanan udara juga.
Jadi ada dua arah angin yang bertemu, berkumpul di sekitar ini antara Pulau Sumatera, Pulau Jawa.
Jadi tepatnya pertemuan itu di sekitar Jabotabek.
Kemudian menjalar zona pertemuan ini memanjang dari sekitar Selat Sunda, zona Jabotabek, terus ke arah timur sampai Nusa Tenggara.
Dan ya terutama sampai Nusa Tenggara.
Selain juga tentunya kondisi suhu air laut di perairan Indonesia.
Yang memicu juga terjadinya penguapan uap air.
Jadi akumulasi beberapa kondisi yang berakumulasi di sekitar wilayah di atas Jabotabek dan Pulau Jawa.
Artinya fenomena ini terjadi ketika di penghujung tahun menyambut awal tahun hingga beberapa bulan ke depan ya Bu?
Sampai dengan bulan Maret ini informasinya.
Hujan dengan cuaca ekstrim akan terjadi di hampir seluruh wilayah Indonesia.
Itu prediksi kami demikian.
Diperkirakan, diprediksi fenomena monsun Asia ini terjadi sampai bulan Maret.
Namun intensitasnya meningkat mulai Januari.
Dan puncaknya di Februari.
Maret. Itu yang kami prediksi.
Demikian. Artinya dari bulan
Januari dengan hingga Maret.
Nanti apa yang perlu.
Diantisipasi oleh warga.
Masyarakat yang ada di Indonesia.
Yang terutama mengalami cuaca.
Ekstrim ini, Bu? Ya, jadi.
Kita perlu lebih bersiap.
Bahkan mungkin siaga juga.
Kita siapkan lingkungan kita agar dapat dengan lancar meresapkan air hujan atau saluran-saluran tidak tersumbat agar dapat melewatkan air hujan dengan segera.
Dan tentunya ada potensi longsor, banjir, itu tentunya misalnya longsor, lereng-lereng harus kita jaga, drainasenya lancar, jadi jangan meresapkan air pada lereng.
Karena air yang meresap pada lereng justru menimbulkan longsor. Jadi resapan air adalah di lahan yang datar, jangan yang di berlereng.
Jadi itu saluran.
Saluran drainase harus kita bersihkan agar alirannya lancar. Demikian juga banjir bandang masih mungkin terjadi, terutama di zona-zona atau di wilayah sungai, bantaran sungai.
Ini juga perlu waspada karena banjir bandang itu tidak harus ada hujan di wilayah yang terkena banjir.
Banjir, hujannya berasal dari wilayah hulu. Jadi apabila di hulu terlihat gelap ya dan potensi hujan lebat, nah itu kita yang berada di hilir harus waspada, jangan berada di dalam sungai.
Harus menghindar dari sungai ataupun bantaran sungai. Jadi juga kita menjaga sampah-sampah jangan sampai.
Mengganggu, menyumbat saluran-saluran tadi.
Dan selain itu juga Mas, secara harian terjadi air pasang harian.
Di laut ya, misalnya di Teluk Jakarta itu biasanya pasang pukul 9 sampai pukul 10.
Kalau air pasang itu terjadi bersamaan dengan hujan lebat yang turun dari arah darat.
Tentunya kondisi pasang ini juga akan menghalangi laju air dari arah darat untuk masuk ke laut.
Dan itu dapat memperparah situasi atau menimbulkan genangan setempat.
Namun itu berlangsung kurang lebih dalam waktu hanya 1 jam. Demikian.
Baik, terima kasih telah berbagi informasi dengan kami, Bu Dwi Korita Karna.
Kepala BMKG yang berada di Jakarta.